Informasi berikutnya, Saudara, pengusaha dibunuh teman kencan.
Kita ke Boyolali, Jawa Tengah, polisi menangkap seorang pria yang diduga membunuh seorang pengusaha kerajinan tembaga.
Usai menganiaya korban, pelaku mengambil harta benda korban.
Warga di Boyolali, Jawa Tengah digemparkan dengan penemuan sesosok jenazah bersimbah darah.
Korban ditemukan tak bernyawa di dapur rumahnya di Kelurahan Pulisen, Kecamatan Boyolali Kota pada Jumat malam.
Polisi kemudian melakukan olah TKP di rumah korban berinisial B berusia 36 tahun.
Korban diketahui merupakan pengusaha kerajinan tembaga.
Keesokan harinya, polisi menangkap seorang warga yang diduga membunuh korban.
Pria berinisial I ini tak berkutik saat diamankan di Terminal Tirta.
Selasa sore di Mapolres Boyolali, polisi lalu membeberkan motif pembunuhan.
Terkuak fakta, pelaku dan korban merupakan teman kencan yang bertemu melalui aplikasi.
Keduanya sempat berselisih paham soal uang.
Pelaku menganiaya korban untuk menguasai harta korban.
Terjadinya ada pembunuhan bahwa antara korban dan pelaku.
Setelah dilakukan pembunuhan, yang bersangkutan menguasai harta korban.
Di antaranya adalah kendaraan, kemudian jam tangan.
Satu buah jam tangan, uang senilai 200.000 dan lain sebagainya.
Dari tangan pelaku, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Yakni barang-barang korban dan benda yang dipakai untuk menghabisi nyawa korban.
Nikolaus Irawan, Kompas TV, Boyolali, Jawa Tengah.